Ma esmuka. Siapa namamu? Ismi Emak. Namaku Emak. Ah, dasar gua orang pinter.
Kali-kali aja nih ada orang nanya.
Gampang banget sih lu bahasa Arab.
Pakai belajar bahasa Arab.
Hidung aja kayak jambu kancing.
Mama yang pantas tuh main prosodan, tau gak?
Orang hidup itu harus ada kemajuan, Be.
Lihat perempuan aja.
Nah gua apalagi mau ke Arab Saudi.
Jadi gua harus belajar bahasa Arab.
Emang jadi pergi ke Arab?
Bukannya begitu.
Ini rumah siapa yang ngurusin?
Ini anak-anak kepada setuju semua.
Kalau Mama mau pergi juga,
Pokoknya cuma satu syarat nih.
Si Ella tinggal di rumah.
Ella tinggal di rumah.
kita kesempatan dalam kesempitan
Ada udang di balik rempeyek lu. Pendek dah. Pendek naik dah.
Ini kan ayo datang kemarin.
Mau ngajak Bebe Ella nonton.
Bentar ya kan Baby Ella.
mau ke arab
Arab tuh.
Ntar nggak ketemu lagi sama Bang Steve.
Badan pada capek nih, tangan pada sakit.
Nggak ah, besok aja besok.
Ya, Bebela, bentar lagi ya.
Bentaran doang ya.
Tidakkah kau mengetahui, Steve?
Begitu tanganku terasa lelah.
Lagi, Ella kalau pacaran gak mau sebentar.
Besok aja dah. Besok.
Aduh, wah, kaki gue nyangkut begini.
Eh, pelangap pelongo aja lo.
Iya.
Udah cabut, cabut, cabut kaki gue.
Cepetan ini.
Sebelah, sebelah, sebelah, sebelah.
yang sebelah aja
Udah, cabut dah yang sebelah dah.
Cabut sebelah. Iya, cabut.
Bagi Bani ah. Repot banget ah.
Katanya sebelah.
cabut yang ini nih

eh ini cabut duluan deh
Duluan.
siapa aja dah
Dah.
Dulin lu.
Cangkanganku suwek.
Satu lagi nih ya.
Satu lagi lu tega amat lu.
Ya, pantat.
Wah, pantat gue nyeblok di sini.
Rajin banget sih ini orang ya.
Aduh, gue susah bangunnya nih.
Bantuin bilang apa?
Lu yang pelangap-pelongo aja lo.
Steve, tolong bantu gue, Steve.
Susah ku bangun, susah bangun itu.
Macem aja sih, dah.
Aduh, pelan-pelan.
Mau pergi ke Arab.
10.000 aja sehari.
Kagak kumpul-kumpul.
5 juta kan banyak, Lul.
Nah, kita-kita semua pergi ke sono kan bantu elo.
Emak tenang saja.
Nanti emak ane korting.
Di mana-mana adil di dinding sebelah.
Gimana sih lu, Rap?
Ah, lu rasain.
Nyari apaan sih?
Kok nyari duit di lemari?
Anak kecil tahu apa?
Taunya juga makan, tidur, minum susu.
Eh, daya ribut bae.
Mak lagi berantem ya sama Babe?
Ntar kalau udah ketemu.
Julai bagi.
Pakaian diacak-acak.
Muka lu aja acak-acak.
Be, mana uang gua di sini, Be?
Mana Babe tahu.
Asal lu tahu aja.
Itu uang ada perlunya, Be.
Perlunya berapa duit?
Tiba 5 juta.
Buruan. Buruan ya, Babe.
Lu tega banget sih, Pi.
Makasih banget ya.
Ini Jakarta, Bang.
Woi, woi.
Ada kabar gembira.
Mau ngobrol semua dagangannya.
Karena butuh duit buat pergi.
Iya, semuanya diobral.
Jangan kata sayurannya.
Gerobak-gerobaknya.
Alat makeupnya Jejen.
Murah, murah, murah.
Yang penting jadi duit.
Sukses di Arab deh ya.
Mari dah, Bu. Aduh, bingung dah, bingung.
Mana lagi harus ku pergi mencari modal ke Arab nanti. Aduh, gue pengen banget ke Arab. Tapi
Kagak mungkin banget gua kagak gablok duit. Bang Ipan ngayur ngacem sampai jual gerobaknya.
Sayuran semua dia jual. Si Jejen make up nyampe dia jual. Lah majikan gua emak. Udah ketahuan dia mah.
Kayak toko mas jalan. Lah gua jual apaan ya? Gua bingung banget dah. Ntar gua ditinggal ke Arab.
Gua nggak up to date dong di gang dangdut. Gua mau jual diri, tapi haram hukumnya kata.
Kong Haji Sobar, mendingan gue jual suara katanya.
Bingung. Pusing pala gue. Cucian banyak bener dah.
Ella! Ella! La! Ampun, budek bener sih lo. Lagi ngapain lo? Kayak monyet lagi ketelen salep aja.
Ah, kayak apaan kali? Roro Jonggrang. Udah deh ke sini, sini.
Sih? Saya lagi nungguin rezeki turun dari atas nih, Bu Demang. Udah sini. Cerita dah, kenapa sih lo muka lo manyun banget?
Bu Demang. Saya kan nih mau ikut ke Arab rame-rame. Tapi saya kagak gablok duit, Bu Demang. Bingung. Pegangan sono sini.
Mentok-mentoknya duit mulu. Gue lagi pusing lah. Cucian di rumah gue banyak bener. Lo tau gak? Si Jejen itu kalau ganti baju
Bisa sampai 5 kali sehari. Kalau gue nyuci terus kan tangan gue bisa kasar. Nah, lo mau
Nggak nyuciin baju gue? Ntar gue bayar deh. Ya? Wow. Yeah. Boleh juga nih buat tambahan kantong gua ke Arab.
Mau apa juga saya mau dah saya cuci. Bapaknya juga boleh Pak Demang saya cuci. Emang lo demennya.
Ngegodain laki orang. Biarin aja kalau Pak Demang itu tugas gue. Ya udah, gue ambilin dulu ya.
Bajunya ya. Iya dah. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Padahal gue mintanya sambil jongkok, tapi langsung.